Mama tahu kamu kan ke sana untuk menghindar dari Naomi, kan?
Keadaannya pangeran dan putri sekarang gimana?
Aku gak tau lagi, Ma.
Coba kamu gerakin pelan-pelan aja ya.
Ini saya coba gerakin dari tadi tapi nggak gerak-gerak.
Kenapa, Dok? Saya udah coba gerakin dari tadi.
Kamu yang sabar ya.
Pak Alex jangan salah paham ke saya, Pak.
Pokoknya saya mau Putri mengalami apa yang Pangeran rasakan sekarang.
Saya ingin dia lumpuh seperti pangeran.
Aku mau ketemu sama Putri.
Temenin aku ketemu sama Putri ya.
Setiap kamu bareng sama dia.
Selalu kesialan yang datang sama kamu.
Karena perempuan itu pembawa sial untuk kamu, Pangeran.
What did you just say?
Saya nggak salah dengar nih.
Saya minta Pak Regar bantuin saya.
Supaya saya bisa ketemu sama pangeran.
Bu Nawang ada di depan.
Ya bisa saya khawatir banget sama kondisi pangeran, Pak.
Untuk mastiin kondisi dia sekarang gimana.
Soalnya bahkan handphone saya sekarang dibawa sama ibu.
Saya nggak tahu harus gimana.
Saya bantu kamu video callin ke pangeran ya.
Iya Pak, makasih ya.
Mau berangkat kuliah kamu?
Jadi mama mau ikut aku ke London?
Terus semua bisnis mama gimana?
Tapi bentar.
Kok bisa mendadak banget sih, Ma?
Oh, enggak kok, Mama enggak mendadak.
Mama punya niat ini sejak kamu bilang ke Mama kalau kamu mau pindah kampus di London.
Mama juga udah nyuruh orang untuk ngurusin kepindahan kita ke London.
Mama tuh gak mau sendirian di sini.
Mama mau hidup dengan satu-satunya anak mama.
Karena aku mau pindah ke London demi terbebas dari kesalahanku dan Alex di masa lalu.
Kamu gak keberatan kan kalau mama ikut kamu ke London?
Aku sih gak keberatan, Ma.
Makasih ya, sayang.
Kamu gak perlu kasih tahu satupun teman kamu tempat tinggal kita nanti di sana dan juga kampus kamu, ya.
Kenapa gitu, Mak?
Mama cuma nggak mau aja teman-teman kamu ada yang tahu karena ada yang bisa kasih tahu ke Naomi.
Dan nanti Naomi nyusul ke sana.
Mama tahu kamu kan ke sana untuk menghindar dari Naomi, kan?
Keadaannya pangeran dan putri?
Aku gak tau lagi, Ma.
Kok kamu bisa nggak tahu maksudnya gimana?
Aku bingung sama sikap Tante Nawang ke aku akhir-akhir ini, Ma.
Dia kayak berubah kayak gitu.
Dan dia kayaknya ngelarang aku buat deket sama Putri.
Bukannya selama ini Bu Nawang sikapnya baik-baik aja ke kamu?
Gak ada masalah apa apa.
Makanya aku gak tahu, Ma.
Tante Nawang larang aku buat deket sama Putri.
Ya meskipun aku sama Putri cuma sahabat.
Apa mungkin Bu Nawang udah tahu keterlibatanku dengan pengalih namaan perusahaan Pak Jaka?
Aku harus bersikap biasa aja ke Rizky.
Aku gak mau dia jadi curiga ke aku.
Mungkin Bu Nawang bersikap kayak begitu ke kamu.
Dia lagi banyak pikiran.
Mama sih berharap kamu bisa hargai sikapnya, ya.
Iya sih, Ma, tapi aku gak habis pikir.
Emangnya aku punya salah apa sama Tante Nawang?
Nanti juga pasti akan berubah.
Tak, emangnya Gio sekarang udah ada di rumah sakit?
Yaudah kalau gitu kita harus buru-buru nyusul dia.
Kita ke rumah sakit sekarang ya.
Shh, udah pacar, lu tenang aja napa.
Gio ada di rumah sakit. Tadi Gio minta tantenya yang jadi dokter.
Buat ngasih info tentang keadaan Putri di sana. Jadi lu tenang aja.
Lo yakin lo mau ke rumah sakit?
Emangnya kenapa, Mel? Ada yang salah kalau gue mau jengukin suami gue?
Ya nggak apa-apa sih.
Tapi lo inget kan, kalau di rumah sakit tuh ada Bu Nawang.
Dan lo gak lupa kalau misalnya ini semua terjadi gara-gara kebohongan lo.
Maksud lu apa sih, Mel? Hah? Eh, asal lu tahu ya, Citra ini udah ngakuin kesalahannya sama nyokapnya.
Dan dia juga udah ngakuin kesalahannya, Mel.
Jadi gak penting tau gak sih kalau lu masih ngebahas-ngebahas kesalahannya dia.
Ya of course penting. Kan Putri bakal jadi saudara gue.
Ya, gue sih cuma ngejagain perasaan calon nyokap gue sama saudara gue ya.
Your choice sih, mau datang atau enggak.
Gue yakin ya, perhatiannya dia ke Putri sama ke nyokapnya itu fake, tau gak sih?
Gue gak nyangka lo ngebelain nyokapnya Putri sama Putri di depan cewek receh.
Now I totally believe kalau lo tuh bener-bener udah berubah.
Ya walaupun lo masih nyuruhin gue nyetirin mobil lo sih, tapi gue gak keberatan kok.
Bagus sih, lo sama yang lainnya ngira gue udah beneran berubah.
Supaya semua rencana gue yang gue udah susun rapi bisa berjalan sesuai kemauan gue.
I'm really happy being on your side. Gue seneng banget jadi sahabat lo.
Me too, Van. Makasih juga ya.
Udah mau jadi sahabat gue sampai sekarang.
Well done, Mel. Semua orang percaya kalau gue udah berubah.
Rencana gue bakal berjalan dengan mulus.
Oh my gosh, Nom. Sekali lagi thank you banget ya.
Makasih banyak ya, lo tuh baik banget emang.
Udah deh, Sya. Gak usah diomongin lagi.
Oh my God, pangeran lumpuh.
Tapi gue belum percaya sih sebelum gue lihat langsung.